Contohnya tidak ada, terjual sudah.
pihak yang siap untuk memberikan jaminan bahwa mereka akan menangkap mereka dan sebagainya
Cuma harus yang diingat bahwa untuk pertandingan surfing, bukan kendala, pertantangannya adalah ombak.
Ada penolakan dari masyarakat.
Selama 2 tahun pengiriman hingga 2020, ada 336 unit kereta bekas didatangkan.
Antara kreditur dan debitur yang ada.
Kisah dan kesaksian pendengar terkait siaran dan pelayanan audio kami.
Kalau mau juara, latihan harus ekstra.